Masih hidup.
Ngapain kalian di sini?
Dan aku gak tahu.
Aku gak tahu.
Kamu ada apa enggak? Pasti sangat.
Gak mudah buat Andin saat ini.
Kembalikan semua ingatan saya, ya Allah. Agar saya sepenuhnya bisa kembali mencintai istri.
Saya dan melindungi dia. Saya membayangkan Andin di
Semoga rasanya seperti penampakan.
Ya tante enak juga.
Silakan dimakan.
Makasih ya, Mbak Bella.
Aduh, udah masak segini banyaknya, Ren.
Ada yang kurang ya rasanya ya?
Ini sih bukannya kurang.
Tapi kelebihan banget.
Enak kok, enak.
Agak keasinan dikit.
Aku bener-bener minta maaf ya, Di.
Bagus banget masak banyak ini.
Maaf, maaf banget ya Tante Di.
Kalau gitu sekarang ini makanannya nggak mungkin bisa dimakan.
Aku pesenin makanan dari luar ya.
Biar tante sama adi bisa makan ya.
Udah, gak apa-apa, Mbak Bella, udah. Udah.
Ini kita pasti makan.
Oh, cuma kelebihan aja.
Iya, lagian kamu kan baru pertama kali juga masak.
Mama juga kayak gitu kan dulu ya?
Ya, ini buat pengalaman kamu.
Dulu juga tante gitu, nggak apa-apa.
Nanti pasti bakalan ke depannya bisa.
Ya. Ya Allah, Tante. Adi makasih banyak pengertiannya.
Ya.
Udah, supnya udah dikasih ke Andin.
Gimana Andin makannya lahap gak?
Ya, Mbak Andin mau makan.
Cuma tadi Kiki paksa dulu, Bu.
Kiki bilang kalau Mbak Andin harus makan banyak.
Nanti mbak andin gak sembuh sembuh.
Mau kan dimakan kan?
Mau, Bu, dikit-dikit.
Terus masih agak lemes gitu badannya.
Tuh, gimana sih tuh anak ya?
Saya tawarin ke rumah sakit juga nggak mau.
Aku di rumah aja di sini di kamar.
Di kamar kan lebih nyaman kamar dia sendiri, Bu, daripada di rumah sakit kan.
Dan nanti pikiran ke mana-mana, kalau di sini lebih tenang.
Terus cepet sembuh deh, siapa tahu, Bu.
Waduh, siapa ini, Bu?
Ini kok ada sih Kino Kino.
Kamu belum bobo apa kebangun atau gimana?
Kalau sama papa?
Papa kan juga belum sehat betul.
Jadi memang papa juga harus istirahat.
Sekarang ini Rena bobok di kamar Rena dulu ya.
Ya, mau ditemenin sama Miss Kiki? Ya udah, Mah.
Aduh, pinter banget sih kamu.
Cucunya oma pintar sekali.
Besok ya, besok Oma bilang Bobo ditemenin papa.
nanti mama dikasih papa
Bapak kok tiba-tiba menanyakan tentang Ricky?
Saya cuma khawatir aja dengan kondisi kesehatan Bapak.
Ya, mengingatkan dokter sempat bilang kalau Bapak.
Jangan memikirkan sesuatu dengan berat dulu, Pak.
Justru kalau kamu tidak memberitahukan masalah ini ke saya.
Pikiran saya malah tambah berat.
Saya kepikiran ini terus soalnya, Ren.
Saya sangat terganggu, Ren.
Mendengar Andin dilecehkan sama Ricky.
Jadi Pak Al udah tahu ya soal ini?
Masih dengar saya kan?
Iya pak, masih pak.
Ricky di mana sekarang?
Iya, sekarang ini Ricky sedang di penjara, Pak.
Termasuk atas perbuatan dia ke Bu Andin.
Yang penting besok pagi kamu ke sini. Saya mau ketemu. Ya, ya Pak.
Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Mas Randy-nya Kiki. Aduh. Nah, gini dong Mas, kalau datang itu sendirian, Kiki.
Jadi kan pas banget situasinya itu langsung menjadikan situasi yang sungguh romantis.
Dan sayang untuk dilewatkan untuk kita nggak selfie-selfie gitu loh.
Ya, kita foto. Gak apa-apa dong, Mas.
kan kita jarang jarang kepemperduaan kayak gini
Kadang kan ada ibu, kadang ada Mas Al, kadang ada Mbak Andin, ya kan?
Kita butuh kadang ada Mbak Jess juga.
Selfie kayak biasanya waktu itu, Mas.
Ingat gak? One, two, door gitu ngitungnya.
Sini Mas. Yuk, sini. Lihat kamera.
Kamarnya sebelah sini ya.
Kiki tuh senyumannya tuh udah natural loh, Mas Randy.
Tapi kenapa kalau kaku banget sih?
Selamat pagi, Pak.
Udah kok, Mas.
Masih mau lagi?
Udah itu tadi udah banyak kok.
Atau Mas Randy mau dibikinin minum sama Kiki?
Kalau Mas Al kan udah pasti pengen minuman yang anget-anget gitu.
Mas Randy pengen apa?
Oh, kalau saya sih apa aja, Bu.
Gak usah, gak usah.
saya sama rendy udah mau berangkat
Langsung pergi ya, Mas. Ya. Yuk. Eh.
Pagi masih jam berapa sih?
Where are you going?
Mau jalan-jalan aja sama Randy.
Tapi ini masih pagi sekali, Al.
Kamu mau ke mana?
oke kamu bisa pergi
Tapi kamu jangan cari informasi atau bertanya atau melakukan hal-hal yang terlalu berat.
Mama gak kepengen nanti kamu pas lagi pergi jalan.
Kepala kamu sakit lagi.
Saya tahu kondisi badan saya kok.
Kalau memang sudah nggak mampu, saya akan stop.
Baik, pamit ya.
Suruh dia makan.
Tapi jangan bilang dari saya.
Ngapain dia tadi?
Ibu mengkhawatirkan kondisi Mas Al, Bu?
Saya takut nanti dia tiba-tiba kalau nanya macem-macem terus dapet informasi macem-macem, ntar kepalanya sakit lagi.
Kamu tahu kalau kepalanya lagi sakit gitu suka agak saya aja ngeri ngeliatnya.
Terus dia, you know.
Saya nggak sampai hati.
Tapi barusan itu Mas Al tuh ngebisikin Kiki tau, Bu.
Buat jangan lupa ngasih.
Buat Mbak Andin sama teh.
Tadi sampai bisik-bisik tadi.
Ibu jangan khawatir terlaluan gitu loh ya.
Santai dong.
Selamat pagi, Pak Al.
Gimana, Pak, kalau saya antar Bapak?
Untuk mengawal Bapak selama di luar rumah.
Saya berdua aja sama Randy.
baik pak kalau begitu saya keolah olah rendah ke sekolah
terima kasih ya
oh mbak andi
mbak andi maaf
Ketemu dalam rangka apa ya?
Ya sebenarnya tadi.
Saya ada janji sama beberapa klien harus ketemu.
Karena mau ngomongin soal pekerjaan.
Kamu tahu kan perusahaan lagi.
Jelek, makanya kemarin saya sempat minta bantuan dari Sal.
Muncul juga jadi.
Kita pesan aja dulu ya.
Aku beneran mau tahu soal malam itu dari ceritanya Nino.
Karena waktu itu aku mabok berat.
Jadi aku gak inget kejadian apa-apa.
Mau pesan apa?
Baik, Pak, silakan.
Biar kamu cepet sembuh.
Biar seger lagi ya nak ya.
Iya, Papa juga kangen sama kamu.
Yaudah, Papa sama Mama ke sana deh.
Jenguk kamu ya.
Kenapa Andin masih sakit, Pak?
Ya udah deh, nanti aku bikinin.
Sup ayam jahe ya untuk Andin.
Biar dia selera makan.
Dan cepat sembuh.
Jadi mau bawain Mbak.
Sup ayam jahe.
Perasaan aku kalau sakit juga nggak pernah tuh dibikinin mama itu.
Anak mama yang ini kan nggak pernah sakit ya, mah.
Ma, Elsa kenapa sih?
Ya biasa lah, Pak, mulai lagi.
setelah gak cur sanding
Sama Ricky, Pak.
Kan?
Pastikan dulu ya, Pak.
Iya Pak, betul Pak.
Kita makan dulu ya.
Sebentar lagi, Pak, buburnya akan diantar ke sini.
Nah, ini sih Mas, ini silahkan buburnya.
Lagi ya.
Saya jadi keinget, Pak. Waktu dulu sebelum kita meeting, kalau ada meeting pagi.
Bapak juga sering ngajak saya untuk makan bubur dulu, Pak.
Seperti kayak gini.
Dan itu lumayan sering.
Oh ya Ren.
Saya pengen tahu ceritanya bagaimana Ricky melecehkan Andin.
Tolong ceritakan ke saya.
Bapak yakin, Pak, mau mendengar soal ini?
Ya, jadi sekarang aku harus cari uang buat bayar penalti dari semua job yang udah cancel.
Ditambah aku juga dikeluarin dari manajemen.
Iya, Pak.
Menyedihkan banget ya.
Masalah datangnya bertubi-tubi.
Ditambah sekarang hubungan aku sama Sal udah berakhir.
Soal putusin aku dan dia udah blok semua kontak aku.
Ya, saya cuma bisa turut prihatin.
Tapi kalau kalian saling mencintai pasti ada jalannya lah.
Kan masing-masing belum terikat.
Kemarin itu kamu beneran pulang kan dari rumah aku?
Soalnya mbak aku tuh bilang kalau dia nggak ngeliat kamu keluar dari rumah sama sekali.
Dan aku juga nggak inget karena aku nggak sadar.
Saya cuma mau tegaskan, kalau kamu bilang saya.
Nginep di rumah kamu.
Sama sekali enggak.
Saya tahu kamu juga punya masalah.
Saya juga punya masalah.
Perusahaan saya sekarang lagi terombang ambing.
Belum lagi dengan anak saya.
Kamu tahu kan saya punya anak dari Andin.
Hubungan saya dengan Rena aja sampai hari ini.
Itu jadi beban pikiran tersendiri.
Kalau kamu pikir yang terlalu jauh.
Saya menghargai perempuan.
Padahal kan aku cuma mau mastiin aja.
Karena aku ngerasa aneh.
Kok Mbak nggak ngeliat Nino keluar dari rumah setelah nganterin aku pulang?
Mah, kenapa sih papa udah pergi aja?
Padahal aku pengen diantarin ke sekolah sama papa.
Tapi sekarang hari ini Rena diantar sama Suster Mirna dulu ya.
Seperti biasa, nggak apa-apa kan?
Karena papa lagi ada urusan yang harus dikerjakan hari ini.
Kemarin Papa Al main sama Ade Askara terus.
Sekarang papa malah tinggalin aku.
Padahal ini masih pagi loh, Ma.
Iya, Oma tahu.
Cuma tadi tuh papa perginya pagi pagi sekali sama Om Randy.
Terus mungkin papa gak enak ngebangunin putri jelitanya ya.
Takut nanti kalau misalnya bangunnya terlalu pagi, Rena di sekolah ngantuk.
Ya, nggak apa-apa ya.
Kan papa juga pergi sama Om Randy, ada urusan.
Gak boleh cemberut-cemberut sayang.
Kalau kamu nanti cemberut, kasihan mama sama papa nanti jadi sedih.
Mendingan kita sekarang berangkat sekolah.
Mana? Senyumnya.
Aduh, aduh.
Sini sini. Peluk.
oh tuh tuh tuh
Jangan lupa pamit sama mama di kamar ya.
Aman, udah mau buru-buru aja nih.
Wah, wah, wah.
Hal yang ingin Al.
Randy. Mudah-mudahan.
Sumpah saya nggak bisa.
Andin dilecehkan kayak begini.
terima kasih pak andrey
Banyak sekali cabang konflik yang harus saya ingat ya.
Angga sahabat saya itu tahu banyak sesuatu kan?
Kamu sudah masukkan kontaknya ke handphone saya?
Ini saya Aldebaran.
Tapi banyak yang terjadi sama saya, Mbak.
Saya mengalami amnesia.
Seluruh ingatan saya.
Pun sebenarnya saya.
Cerita banyak soal kamu.
Kalau kamu adalah sahabat saya.
Ya pelan-pelan lah.
Saya berusaha terus untuk mengingat semuanya.
Tolong carikan informasi yang akurat tentang Ricky.
Kami informasikan, sidang lanjutan Anda ditunda kembali.
Ingat.
saya nggak peduli soal itu
Kalian.
Sini.
Lepasin gue gak?
Gue udah tahu kasus lo. Lo ngelecehin perempuan kan? Cemen lo.
Terima kasih, Pak.
Ya. Makasih.
Gak tahu, Pak.
Nggak tahu, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Nanti petugas akan mengantarkan.
Makasih ya, Pak.
Bisa tenang dan.
Jangan terlalu emosi ya, Pak.
Mari duduk, Pak.
Jatuh, Pak.
Ada tamu buat kamu.
Kenapa gue masih ngarepin dia sih?
Dia aja udah ngebuang gue.
Kita obati ke klinik.
Nggak usah.
Kita langsung ke ruang kunjungan.
Ini udah dua kalinya Sienna menanyakan hal yang sama.
Ada apa sebenarnya?
Kenapa Sienna seperti.
Ngotot banget ya.
Habis itu aku balik.
Di depan kan sekolahannya Rena.
Jam segini Rena pasti masih sekolah.
Apa aku mampir ya?
Pastikan ada Riza.
Dan juga Mirna yang jagain.
Bodoh banget sih gue.
Kan gue jadi gak enak sendiri.
Tapi emang beneran sih.
Gue gak inget sama sekali.
Apa gue balik ke Aussie aja ya?
Yang ada gue dikira ngejar-ngejar dia.
Tapi bener sih.
Gue gak mau pisah sama Sal.
Lo mau ngajak gue pergi lagi?
Mau ngebiarin gue mabuk-mabukan lagi?
Gue masih galau.
Yaudah paling nanti gue kabarin ya.
Gue pergi atau enggak.
Sial banget sih. Kenapa gue harus ketemu sama Elsa?
Gue sering deh ngeliat lo di berita.
Itu gosip atau kenyataan sih? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, silakan, silakan masuk Pak Surya. Apa kabar?
Alhamdulillah, Bu Rosa.
Tadi udah sempet telepon Andin.
Iya, ini saya bikinin sup ayam jahe untuk Andin.
Mudah-mudahan selera makannya jadi meningkat ya dan cepat sembuh.
Amin, pasti Andin akan senang dan pasti akan lahap sekali karena.
Bikinan Bu Sarah.
Thank you, terima kasih ya.
Tante Sarah, Om Surya.
Tante Sarah sama Om Surya pasti pengen dibikin minuman anget-anget kan ya?
ya udah kalau gitu
Sama ini sekalian ada sup dari Bu Sarah untuk Mbak Andin.
Jadi tolong ditempatin ya, ditaruh di mangkok terus nanti dibawa kamar.
Kiki bawa ya, Bu. Jangan.
jangan dicicipin oke
Hati-hati.
Kiki debus, Pak Surya biasa.
Kecil-kecil gitu lumayan dia debusnya.
Takut saya.
Mau langsung ke kamar Andin?
Ya, dia masih lemas, masih lemah.
Gak ganggu dia juga. Terus ya.
Mungkin kedatangan Pak Surya sama Bu Sarah bisa sedikit banyak yang membuat Andin semangat.
Udah kalau gitu kita ke kamar Andin ya. Ya, sebentar Bu.
Silakan.
Saudara.
Lo masih hidup?
Ngapain kalian di sini?
Anda bisa duduk dulu.
Jadi ini iblis yang sudah melecehkan istri saya.
gue bakal ke sana
Kena tonjok lagi.
Dari kemarin itu.
Ingin sekali rasanya saya ketemu sama Al.
Cuma saya yang baru bisa sekarang.
Sakit hati saya mendengar kamu melecehkan istri saya, Ricky.
Saya sudah kembali sekarang.
Dan saya akan pastikan.
Kamu akan membusuk di penjara.
Dan ingat satu hal.
Nantinya ada orang yang bisa membebaskan kamu.
Saya akan pastikan orang itu langsung berhadapan sama saya.
Dan saya pasti.
Saya akan menjadi orang paling terdepan.
Yang pertama yang akan membela istri saya.
Dan orang-orang yang saya cintai.
Aku.
Aku
Aku
kembali ke rumah saya
Aku
kembali ke rumah saya
Aku.
kembali ke rumah saya
kembali ke rumah saya
kembali ke rumah saya
kembali ke rumah saya
kembali ke rumah saya
kembali ke rumah saya
Karena sudah bisa.
Langsung manusia.
Seperti Ricky. Dan saya.
Dengan ancaman saya.
Ketika Bapak mengucapkan sesuatu.
Dan dia juga ketakutan ketika Bapak mengancam dia.
Ricky juga nggak tahu kalau Bapak belum mengingat semuanya, Pak.
Ricky nggak perlu tahu lah tentang kondisi saya.
Tadi tuh di sana pingin sekali saya injek lehernya.
Tapi kasihan saya, mukanya udah lebam soalnya.
Ya mungkin karena kasusnya tentang pelecehan wanita, Pak.
Ya biasanya yang saya tahu dengan kasus seperti itu.
Dia akan menjadi bulan-bulanan sel.
Jangan tidur di sini, Mer.
Bahaya kalau lagi duduk sambil tidur.
Nanti kalau jatuh.
Kagak, ngapain juga mau tidur.
Biar kata ngantuk juga kagak bakal tidur.
Gue harus siap siaga jagain gemoy.
Ya walaupun mata juga nah semilir semilir banget ini kena angin.
Pakai perhatian segala soal gue ngantuk.
Kerjaan kita memang berat.
Dalam menjaga keluarga bos.
Tapi kok kamu ngantuk sih?
Emang semalam kamu tidur jam berapa?
Ya? Kayak udah malam banget deh.
Soalnya gue harus nungguin Rena sampai bener-bener tidur.
Kalau nggak dia bakal lari mulu ke bapaknya.
Pasti Rena kangen sekali tuh sama Pak Al.
Makanya Rena gak mau jauh-jauh dari Pak.
2 tahun gitu gak ketemu bapaknya.
Saya tuh berharap banget tuh, Mir.
Berada di posisi Pak Aldebaran.
Tahun di tempat yang nggak ketahuan, terpencil, pulau kayak begitu.
Serem kali itu mah antara hidup dan mati.
Kalau pengen.
Saya tuh ingin merasakan dirindukan keluarga.
Emang Pak Rija udah punya keluarga?
Pengen dirindukan keluarga tapi belum punya keluarga.
Ya gimana mau dirindukan keluarga ya.
Saya aja nggak punya keluarga.
Gak punya istri.
Ya makanya kagak usah ngayal.
Pakai segala pengen dirindukan.
Masih siang ini.
Saya jadi curhat.
Itu namanya bukan curhat, itu namanya ngayal.
Kira-kira kapan nih, Mir?
Kapan saya dapat jodoh?
Pertanyaan bikin kepala gue jadi pusing.
Kamu kenapa, Mir? Pusing?
Di dalam mobil nih.
Siapa tahu ada obat pusing.
Kalau nggak ada nanti saya cari di toko terdekat di sini, oke?
Siapa sakit kepala sih?
Pala gue baik-baik aja kok.